Seorang ayah mencari anak bungsunya bernama Masyur berusia 20 tahun.
Masyur diduga turut serta dalam aksi massa pada 22 Mei kemarin.
Sang anak hilang kontak setelah pamit pergi untuk mengikuti pengajian pada Rabu pagi di kawasan Petamburan.
Didampingi anak ketiganya, pencarian dimulai dengan mendatangi RSUD Tarakan, Jakarta Pusat.
Yang menjadi tempat dirawatnya peserta aksi.
Namun sayang, nama sang anak belum ditemukan.